Pasca gugatan sengketa pemilu dikabulkan Bawaslu Republik Indonesia.
PBB resmi ditetapkan sebagai partai ke-19 yang akan mengikuti pemilu 2019.
PBB diresmikan menjadi peserta pemilu dalam sidang pleno terbuka KPU.
Partai yang dinaungi Yusril Ihza Mahendra ini mendapat nomor urut 19.
Setelah 14 parpol nasional yang terlebih dahulu ditetapkan dan 4 parpol lokal daerah istimewa Aceh.
Dan malam ini KPU dengan resmi mengumumkan bahwa Partai Bulan Bintang adalah partai peserta pemilu.
Dan telah diberi angka nomor urut 19.
Bagi saya nomor 19 itu sangat unik ya.
Saya suka angka 19 ya.
Ya, ini sebelumnya Komisi Pemilihan Umum memutuskan untuk menindaklanjuti putusan Bawaslu.
Yang menerima seluruh gugatan Partai Bulan Bintang terkait hasil verifikasi faktual.
Meski Undang-Undang Pemilu.
Memberikan ruang untuk KPU melayangkan gugatan ke Pengadilan Tata Usaha Negara.
Dalam konferensi pers Selasa siang, KPU menyatakan menerima putusan Bawaslu yang menyatakan Partai Bulan Bintang.
Memenuhi syarat sebagai peserta pemilu 2024.
KPU segera menetapkan dan memberikan nomor urut pada Partai Bulan Bintang.
Yang akan dilakukan dalam rapat pleno terbuka pada Selasa malam nanti.
Sehingga di situ di pasal 470 Undang-Undang Nomor 7.
Bukan kemudian yang dijadikan objek sengketa atau objek gugatan.
Itu adalah putusan Bawaslu yang tidak diterima KPU, bukan.
Di 470 itu objek gugatannya adalah SKKPU.
Mana mungkin kemudian KPU mengajukan sengketa atau gugatan ke PT UN.
Dengan menggugat SK-nya sendiri itu kan nggak masuk.